Polres Asahan pada Kamis kemarin menetapkan status tersangka kepada 5 anggota DPRD Kabupaten Labuhan Batu Utara dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Kelimanya kedapatan mengkonsumsi pil ekstasi saat dugem di sebuah tempat hiburan malam di Asahan.
Selain kelima anggota dewan tersebut, status tersangka juga diberikan kepada 9 orang lainnya dalam kasus serupa.
Para tersangka tersebut kini ditahan di Mapolres Asahan.
Hari ini ada 14 orang yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka, 5.
Oknum anggota Dewan Kabupaten Labura ini dari 14 itu termasuk 5 oknum itu.
Sebelumnya pada Sabtu 7 Agustus lalu, 5 anggota DPRD Kabupaten Labuhan Batu Utara menggelar pesta narkoba di sebuah tempat hiburan malam di Asahan.
Saat daerah tersebut.
Ketika digerebek oleh petugas yang sedang menggelar razia PPKM,
Para tersangka diketahui tengah dugem bersama sejumlah perempuan.
Kelima anggota DPRD yang ditangkap berasal dari partai politik berbeda.
Total ada 17 orang yang ditangkap dalam razia tersebut.
Saat penangkapan itu, polisi juga menyita barang bukti berupa ekstasi.
Azhar Effendi Manurung, Asahan, Sumatera Utara.